Dengerin omongan lo lah. Kalau pacar beda lagi. Jadi sekarang lo ngakuin dong kalau gue ini pacar lo? Iya. Eh, kebiasaan nih.
Mau ke mana sih? Lo harus jawab dulu dong.
Berarti sekarang gue harus menjadi pacar lo.
Biasanya ini ya, kalau cewek ngomong terserah, itu artinya dia lagi berharap.
Lu lagi berharap buat jadi pacar gue.
Sayang betis gue masih nyeri gara-gara tadi.
Kalau enggak, udah gue injek sampai rata kakinya.
Tapi kok gue bisa ketawa-tawa sendiri ya?
Harusnya kan gue marah.
Ngeliat si Citra pelukan sama si Rizky.
Bener kan gue bilang juga apa?
Cinta itu buta.
Jadi tambah ribet kan kayak gini.
Saya pengen cek Putri, Pak.
Sebaiknya kamu gak usah ikut ikutan masuk.
Biar nggak nambah masalah ya.
Tapi saya pengen tahu kenapa Putri bisa dipanggil ke ruang dekan.
Jangan bilang ini gara-gara pangeran lagi, Pak.
Lo harus tanggung jawab. Kok gue?
lo yang tanggung jawab
Ini salah lo.
Ya udah nih gue lagi mikir, jangan teriak-teriak.
Ya jangan mikir doang, lakuin dong.
Ya gak bisa lah, gak bisa mikir kalau sama cewek kayak lo, tau gak?
biar gue ya udah
Jangan tarik-tarik juga.
Yang ada kita berdua ikutan gawat.
Jangan diem aja kalau ditanya.
Pangeran pasang borgol di tangannya si cewek asongan.
Kok lo ada di sini, Mel?
Lo lupa ya? Kalau gue tuh selalu parkir sebelah mobilnya pangeran.
Gue baru inget lagi lu selalu parkir di samping mobil pangeran.
Oh, jadi tadi gue sama Atta niatnya mau.
Udah, diem, diem, diem. Gak usah banyak basa-basi.
Sekarang kasih tau gue.
Kenapa pangeran pasang borgol di tangannya si cewek asongan?
Kayak gitu aja susah jawabnya.
Oke, gue bakal cek sosmed, pasti banyak banget yang udah posting.
Eh Mel, lu gak perlu cek ke sosmed segala, Mel.
Percaya sama gue, itu cuma aksiden kok.
Pangeran gak punya maksud apa-apa ya. Jadi gak usah.
Kalau misalnya nggak ada apa-apa, pasti lo bolehin gue cek Instagram.
Sekarang kasih tahu gue, di mana mereka?
Yuk, kasih tahu. Jawab dong, lo kok diem aja sih?
Tak, kenapa lagi sih?
Udah deh, bisa nggak lo gak ngikutin gue ke mana-mana?
Gue ada alasan, Cit.
Kenapa lo peluk-pelukan sama si Rizky?
Gue sebagai pacar lo harus tahu dong.
Tak, lo pikir gue peluk Rizky itu tanpa ada alasan?
Dia tuh sahabat gue.
Jadi wajar dong.
Kalau pas gue denger kabar baik, terus.

Kabar baik.
terus gue reflek meluk dia
Apa?
Kok gue sebagai pacar lo gak tahu?
Sumpah ya nih orang.
Pacaran sama gue gara-gara taruhan aja posesifnya minta ampun.
Kabar baik apaan sih?
Siapa tahu setelah gue dengar kabar itu gue bisa.
Bisa meluk gue kayak Rizky, gitu.
Wih, ih kepedean banget sih.
Eh, maksud gue tuh siapa tahu gue bisa ikut bahagia dengan kabar itu.
Gak usah kegeeran deh.
Negatif mulu nih pikirannya.
Orang baru jadian juga.
Jadi tadi barusan gue dapet kabar kalau bokap gue itu terlepas dari kasus korupsi.
Wajar dong kalau gue bahagia.
Gue udah gak sabar kasih tahu Putri.
Kenapa lo diem aja? Katanya mau bahagia kalau gue cerita.
Eh, ini malah diem.
Gak gitu, Cit.
Cuma masalah ini jangan sampai pangeran tahu.
Karena kalau sampai pangeran tahu.
Dia bakal ngedesak si Rizky.
Buat gak jatuh cinta sama si Putri.
Dan itu artinya kalau si Mel tahu.
Dan apalagi kalau sampai dia marah.
Dia bakal ngadu ke bokap lo.
Dan nyampein ke Om Alex.
Lo tahu itu urusannya bakal ribet banget.
Apalagi kalau sampai si Mel ngelakuin sesuatu sama si usus goreng.
Eh, temen gue tuh ada namanya.
Bukan usus goreng, tapi Putri.
Iya, pacarku. Galak banget sih.
Apa yang Atta bilang barusan ada benarnya juga sih.
Emang sebaiknya pangeran gak perlu tahu soal ini.
Gue juga gak mau pangeran misahin Rizky sama Putri.
Secara gue tahu Rizky itu benar-benar cinta sama Putri.
Ya begitulah pacaran kalau emang masih baru-baru.
Pasti agak ada kaku-kakunya.
Lepasin gak? Gue mau liat gimana.
Ya lepasin gue, orang gue kepo di ruang dekan lagi ngapain.
Gue mohon sama lo gak usah masuk ke ruang dekan ya.
Gue cuma takut lo memperburuk keadaan di sana, Mel.
Karena kan kita berdua gak pernah tahu kan ada masalah apa di dalam.
Gue mohon sama lo, gak usah ikut campur urusan gue.
pokoknya gue mau ngecek
gw gak usah
kalian semua kita berdua
nanti kita menunggu
Happened?
Kamu bisa diborgol gitu sih sama si cewek asongan?
Nama dia tuh Putri.
Bisa gak sih?
Gak usah kepo.
gue lagi ada urusan sama pak surya
Tolong ya, Pangeran.
Pangeran Batu Bata.
Kan orang jadi tergerak.
jadi jadi apa